Komodo sudah terkenal buas dan berbahaya, tapi sebuah video viral justru memperlihatkan seorang pecinta hewan menggendong reptil mematikan yang hanya ada di Indonesia ini.
Benarkah demikian? Kita telusuri bersama.
Sebuah video yang beredar di dunia maya menarik perhatian warganet dunia, termasuk warganet tanah air.
Bagaimana tidak, dalam video tersebut terlihat seorang pencinta hewan tengah menggendong reptil raksasa yang menyerupai komodo.
Ya, video milik akun @therealtarzan ini memang menjadi viral setelah dibagikan oleh akun populer 9gag dengan keterangan yang menyebutkan reptil raksasa buas asal Indonesia Komodo.
Bahkan video yang diakhiri oleh ciuman pria bernama asli Mikey Holston kepada reptil kesayangannya itu telah ditonton 4,3 juta kali dalam waktu.
Kurang dari satu hari.
Sontak, belasan ribu warganet langsung mengomentari tindakan yang sangat berbahaya.
Jika benar, reptil tersebut adalah seekor komodo.
Lalu benarkah reptil tersebut adalah komodo?
Kontras dari keterangan unggahan milik akun 9gag, sebenarnya Holston sudah menyebutkan bahwa reptil yang digendongnya adalah Salvator Black Dragon asal Indonesia.
Spesies reptil ketiga terbesar di dunia setelah komodo dan buaya.
Selain Holsten, sebuah komentar dari akun Instagram resmi milik Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Indonesia pun akhirnya meluruskan berita simpang siur yang terlanjur viral itu.
Dalam komentarnya, akun @kementerianLHK menyatakan reptil tersebut bukan komodo, melainkan Black Dragon atau Asian Water Monitor Lizard alias biawak air Asia.
Jika dilihat dari ukuran, memang biawak dewasa tersebut termasuk besar dan gemuk, sehingga menyerupai.

Namun warna kulit yang terlalu hitam dan lidah yang tidak menunjukkan warna merah muda khas komodo adalah karakteristik mencolok yang dapat membedakan keduanya.
Meski demikian, bukan berarti menggendong Black Dragon tidak memiliki resiko.
Penyebabnya, Black Dragon tetap memiliki gigi-gigi dan cakar yang tajam.